Tragedi Kanjuruhan di Malang usai laga Arema FC melawan Persebaya Surabaya menjadikan Indonesia masuk dalam tragedi kelam sepak bola dunia.
Akankah Indonesia mendapat sanksi dari FIFA dan apakah status Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia?
U20 2023 mendatang akan ditinjau ulang oleh Federasi Sepak Bola Dunia.
Sudah bersama saya melalui sambungan daring, ada mantan manajer timnas SEA Games tahun 1991 IGK Manila.
Pak Manila, selamat siang, salam sehat selalu Pak Manila.
Selamat siang, Kak. Ya.
Anda pernah menjadi manajer Persija, membawa Macan Kemayoran menjadi juara di tahun 2001, Pak Manila.
Seperti apa Anda melihat kejadian 1 Oktober silam?
Sangat disayangkan dan menyedihkan.
Kelabu buat sepak bola kita. Yang tadi kakak sampaikan, kemungkinan FIFA akan memberikan sanksi kepada kita.
Itu yang kita akan harapkan.
Kita mengharapkan jadi juara di Asia Tenggara lewat SEA Games ataupun mungkin main di Asia.
Tapi sekarang kita jadi juara dunia dalam korban terbanyak dari kerusuhan sepak bola.
Anda menyayangkan hal itu.
Tapi kalau kita berkaca dengan tragedi-tragedi sebelumnya di luar Indonesia, Pak Manila.
Jumlah korban juga banyak, Pak Manila.
Lebih dari 300 orang.
Saya catat di Lima Peru tahun 19.
Dan sejauh ini yang saya himpun juga belum ada sanksi dari FIFA terhadap sejumlah tragedi sepak bola yang terburuk juga di negara lain.
Ya, mudah-mudahan saja.
FIFA kan ada eksekutif komitenya.
Mereka akan berbicara lah siapa.
Apalagi nanti ada orang yang antre menjadi tuan rumah itu tentu akan berusaha juga berjuang untuk negaranya.
Menjadi tuan rumah.
Karena menjadi tuan rumah kejuaraan dunia itu sangat prestasi bagi negara itu.
Dengan kejadian ini banyak sekali.
Bukan satu orang yang akan memutuskan.
Ada komite yang akan berbicara.
Tiap negara mempunyai perwakilannya.
Apa yang diberlakukan pada beberapa negara.
Tapi di Eropa itu di Kamerun diberikan sanksi.
Yang korbannya lebih kecil itu.
Kita tidak membicarakan.
Jumlah korbannya.
Tapi kita menunggu mudah-mudahan tidak diperberikan sanksi oleh FIFA dalam kejadian ini.
Seberapa besar peluang kita akan diberikan sanksi, Pak, dari FIFA?
Ya tergantung dari mainan.
Dalam sepak bola juga ada unsur-unsur politiknya ya.
Ketika kita mencalonkan diri menjadi tuan rumah.
Beberapa negara juga mencalonkan diri.
Nah, mereka kalah oleh kita.
Tentu mereka akan berusaha agar negara kita diberikan sanksi.
Sehingga ditunjuklah mereka calon.
Pengganti kita menjadi tuan rumah.
Itu yang kita khawatirkan.
Yang saya khawatirkan.
Sebenarnya indikator yang menentukan layak atau tidak layaknya sebuah negara untuk menggelar event besar di sebuah pertandingan seperti apa?
Apakah dari segi pengamanan, penyelenggaraan, pengamanan dan juga pengendalian massakah di sebuah stadion, Pak Manila?
Dalam pertandingan kita melihat di Malang, ya di Kanjuruhan itu.
2 kali 45 menit berjalan bagus.
Tidak ada terjadi apa-apa.
Malah yang biasanya antara Bonek dan Aremania itu sering ribut di mana-mana.
Atau kalau Persib Bonek dengan apa Bobotoh dengan Jakmania.
Itu selalu diantisipasi.
Tapi waktu di Kanjuruhan itu tidak ada bonek, tidak ada penonton.
Yang kita khawatirkan di sini tidak diperhatikan oleh segi keamanan ini adalah bahwa Aremania itu tidak mau kalah.
Tidak harus menang itu.
Lihat aja lagu-lagunya.
Kalau tidak menang dia akan tidak mau pulang, mau tinggal di lapangan.
Kalau perlu pun mati di lapangan.
Jadi lagu-lagu ini sudah menggambarkan juga bahwa mereka itu tidak menerima kekalahan yang sudah 23 tahun tidak pernah kalah di kandang sendiri.
Agar kita terhindar dari sanksi FIFA, Pak Manila, apa yang harus segera dilakukan oleh pihak dari Indonesia?
Apa yang harus dibenahi kalau sudah ada tim gabungan independen pencari fakta TGIPF?
apa yang harus dibenahi kalau sudah ada tim gabungan independen pencari fakta tgipf
Kemudian dari segi panpel tentu akan dilihat bagaimana kapasitas stadion.
Tiket yang dijual, bagaimana bentuk stadionnya itu standarnya bagaimana.
Kemudian tentu keamanan.
Kita melihat sekarang, saya berita di media, beberapa pejabat di kepolisian itu diganti, batalion juga diganti.
Berarti ada unsur unsur pelaksanaan.
Yang saya sayangkan di sini karena keamanannya kita lihat di lapangan.
Pada waktu mereka turun dari ke lapangan 5 sampai 10 orang masih bisa diatasi.
Tetapi ketika dari utara dan selatan masuk, akhirnya kejepit.
maka mereka menggunakan gas armat
Maka mereka menggunakan.
maka mereka menggunakan gas armat
Yang sebenarnya nggak boleh terjadi.
Nah, kepanikan lah.
Selalu di bencana apa saja, kita selalu menghindari kepanikan.
Panik mereka, mereka ingin berebut keluar.
Tapi akhirnya tempat yang mengizinkan itulah.
Dan keterangan dokter yang kita baca di media, kebanyakan yang meninggal itu karena terinjak-injak.
Atau karena terganggu pernapasannya.
Baik, tadi sudah ada konferensi pers ya Pak Manila dari Kompolnas di Malang menyatakan.
Pak Albertus Wahyu yang menyatakan bahwa.
Dirinya menerima informasi 5 jam sebelum pertandingan sudah digelar apel.
Dan tidak boleh membawa senjata tajam bagi pihak kepolisian.
Ataupun peralatan peralatan lain yang diduga mengancam korban nyawa.
Kalau Anda melihatnya sejauh mana kepolisian dalam hal ini untuk melakukan pengamanan?
Dan juga memberikan rasa aman, hal persuasif lainnya kepada penonton ketika saat pertandingan.
Dan sekarang sudah diinvestigasi.
Apakah ada rencana pengamanan?
Kita buktikan saja.
Berapa pejabat diganti.
Kan itu Kapolri maupun Panglima TNI sudah mengambil.
Action ya, tindakan berarti ada suatu pelanggaran kesalahan di sini.
Dan saya melihat ini sebenarnya secara pertandingan sepak bola 2 kali 45 menit.
Sekali lagi saya sampaikan berjalan bagus.
Tapi begitu peluit akhir dibunyikan,
Jadi mungkin mereka lengah hanya.
Terasa bahwa mereka turun karena tidak menerima kekalahan mereka.
Itu kita sudah tahu.
Arema itu 23 tahun.
Saya dulu bawa Persija ke Malang nggak pernah menang kita.
Dan kalaupun draw saja kita masih kena lemparan pulang kita pulang.
Dengan diantar ke kepolisian dengan rantis kendaraan taktis itu.
Jadi ini yang ada.
Lihat di gambar-gambar aja, lihat keamanan yang di lapangan itu sudah kejepit. Gitu.
Dari utara dan selatan sudah pada turun.
Tidak dibatasi massa yang begitu banyak.
Nah, dikeluarkannya gas air mata mereka sudah, ini sudah korban dua.
Kalau tidak diambil tindakan itu, mungkin akan lebih banyak lagi dari aparat keamanan.
Dan kepanikan ini yang saya melihat yang menyebabkan kebanyak korban itu.
Anda melihatnya ada dugaan prosedur yang dilanggar oleh kepolisian dalam hal ini?
Biarlah tim investigasi yang memeriksanya itu ya.
Kita kan melihat hanya di tayangan televisi bagaimana rentannya saya juga belum tahu gitu.
Biarkan serahkan dulu tim investigasi.
Tapi yang menurut saya segera-segera PSSI, pemerintah berusaha agar nama kita tidak dipertaruhkan dengan hukuman yang diberikan oleh FIFA nanti.
Itulah usaha kita sekarang keluar.
Ke dalam sudah dilakukan, keluarga yang ditinggal oleh mereka-mereka sudah diberi santunan.
Tapi keluar, kita keluar harus kita jamin bahwa.
FIFA tidak akan memberikan sanksi kepada kita.
Ya, Pak Manila, tidak ada pertandingan seharga nyawa.
Olahraga seharusnya menghadirkan kebahagiaan, bukan korban jiwa.
Pak Manila, apakah insiden memilukan ini menjadi duka mendalam dan kemunduran bagi olahraga di Indonesia saat ini?
Mudah-mudahan tidak terjadi seperti itu ya.
Semua apa yang diberikan itu kepada kita itu diberikan oleh Tuhan ya.
Kadang-kadang menyenangkan, kadang-kadang menyusahkan.
Tapi mari.
Masalah ini dijadikan untuk titik balik kita untuk menjadi baik lagi.
Kadang-kadang suatu malapetaka pun bisa mengangkat kita lebih baik lagi.
Kita lebih waspada lagi.
Panpel bisa melaksanakan tugasnya dengan baik.
PSSI mengatur kompetisi lebih bagus.
Keamanan jangan lengah.
Kita harus membuat antisipasi.
Kita sudah diingatkan bahwa Bonek, Arema, Bobotoh, Jakmania itu selalu membuat rusuh.
Tapi ini kan rusuh keterlaluan.
Terlalu banyak korban.
Tapi setelah mereka dikeluarkan dari stadion, mereka membakar mobil dan sebagainya.
Sudah jadi masa brutal.
Itu tidak terjadi sebenarnya di dalam suatu pertandingan.
Anda pernah memimpin Pak Manila, manajer sebuah klub yaitu Persija ya.
Membawa Macan Kemayoran menjadi juara tahun 2001 silam.
Apakah Anda punya pengalaman?
Ada edukasi yang telah diberikan kepada supporter ketika pertandingan berlangsung.
Seperti apa gambarannya?
Kepala saya ini kalau pakai manajer pakai helm kan lucu.
Tapi kadang-kadang kepala kita kena kartu tengdeng.
Kalau kena gelas-gelas plastik sih tidak apa.
Kadang-kadang disirami kotoran air kencing dan sebagainya.
Di mana-mana, apalagi main di Surabaya, main di Malang, main di Bandung, di Medan juga sama.
Kalau kita main di Persija, kita serahkan pada Panpel dan tetamu kita berbagai.
Tapi kadang-kadang ya.
Saya tiap main di Bandung pulang itu dari ke hotel, dari tempat pertandingan.
Selalu menggunakan kendaraan taktis, rantis.
Karena apa? Diselamatkan kita oleh mereka.
Gitu, karena mereka nggak menerima, apalagi kalau kami menang gitu.
Di Bandung saya dua kali main di sana, dua kali menang.
Tapi di Arema karena diantisipasi, janganlah menang lah.
Draw aja kita masih kepala kita nggak aman itu dari.
Baik, terakhir saya minta dari Anda harapan Anda ke depan seperti apa?
Apakah perlu pertandingan itu tanpa penonton, Pak Manila?
Kalau tanpa penonton itu aromanya tidak bagus.
Saya kalau punya waktu nggak usah nonton di televisi, lebih di lapangan.
Aromanya beda, suasananya beda.
Ini bagi yang senang bola, yang nggak senang bola ya nggak mungkin ya.
Ini kalau kita karena pencinta bola, kalau di lapangan lebih enak itu suasananya.
Tapi sekali lagi saya sampaikan kejadian ini jangan kita terus berhenti.
Kalau sepak bola tidak ada penonton, tidak ada artinya.
Karena klub itu perlu uang, perlu dana, sponsor, sebagainya.
Mungkin sekarang perlu dibenahi apakah pertandingan malam itu bagus atau tidak.
Mungkin itu karena kan tayang televisi.
Karena sponsor yang paling besar kan tadi televisi.
Jadi mereka punya jam tayang jam berapa.
Kalau zaman saya jadi manajer kan mainnya jam 3 sebelum maghrib sudah selesai gitu.
Baik, jam pertandingan juga menjadi indikator ya dalam sebuah pertandingan.
Dan harus kita tunggu bagaimana untuk ke depan TGIPF ini bekerja.
Siapa yang akan bertanggung jawab?
Dan kita harapkan juga tidak akan diberikan sanksi kepada Indonesia.
Apalagi menjadi tuan rumah untuk sejumlah event pertandingan lainnya.
Terima kasih atas bincang-bincangnya Pak IGK Manila dengan CNN Indonesia News Hour.
Salam sehat selalu, selamat siang Pak Manila.
Selamat siang, sukses selalu.